Baik, kita masih membahas tragedi kelam kebakaran Lapas Tangerang.
Sudah bergabung bersama dengan kami ada Bang Arsul Sani.
Anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi P3.
Bang Arsul, selamat malam.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Bang Arsul, langsung saja apa tanggapan Anda dari kejadian terbakarnya Lapas Tangerang ini?
Kalau tadi Bang Adrianus menilai agak terlalu dini.
Kalau Menkumham langsung menyatakan ini over kapasitas.
Dan juga soal instalasi kelistrikan yang menjadi penyebab utama.
Ya, pertama tentu kita secara moral harus menyampaikan rasa duka cita kita terlebih dahulu ya.
Kepada keluarga besar para korban yang meninggal warga binaan pemasyarakatan.
Yang kedua, hemat saya ketika kita melihat ini dan juga menuju kepada jalan keluarnya.
Hemat saya itu harus dengan pendekatan sistemik.
Kemudian melihat atau mencoba memecahkannya dengan sudut tertentu saja.
Ya. Nah, Mas Reinhardt, saya misalnya mendengar Pak Menko Polhukam menyampaikan tentang bahwa pemerintah akan membangun lapas-lapas baru.
Itu tentu memang menjadi salah satu solusi, tetapi bukan satu-satunya solusi hemat saya.
Karena yang namanya kemampuan pemerintah menambah kapasitas lapas.
Itu seperti deret hitung, sedangkan pertambahan warga binaan pemasyarakatan.
Ya, itu seperti ukur.
Sehingga selalu akan di belakang.
Hemat saya ada banyak hal-hal lain yang secara sistemik.
Kira Prof. Adrianus akan lebih tahu.
Yang itu mesti digunakan sebagai pendekatan untuk mengatasi persoalan.
Soal penyebab kebakarannya itu sendiri ya kita serahkan saja.
Kepada Bareskrim Polri.
Untuk melakukan penyelidikan mendalam.
Apa benar karena korsleting?
Atau ada sabotase.
Ada kesengajaan atau hanya mata-mata karena kelalaian.
Tapi kalau menurut Anda pendekatan sistemik yang seperti apa yang harus dilakukan?
Karena masalah overkapasitas sudah masalah yang klasik.
Kebakaran juga beberapa kali kan terjadi di dalam lapas.
Meskipun ini yang jumlahnya sangat besar.
Korbannya 41 orang narapidana yang tewas.
Kalau kita bicara
Kalau saya belajar di Profesor Adrianus,
Itu pendekatan atas elemen-elemen sistem.
Sana ada tentu perbaikan kelembagaannya.
Ditjenpas dan bahkan seluruh elemen dalam.
Sistem peradilan pidana terpadu.
Kemudian juga ada perbaikan dari sisi hukumnya, regulasinya.
Dan yang penting adalah.
Juga budaya hukum. Ya.
Dari dalam proses-proses penegakan kita.
Pasal 127 Undang-Undang Narkotika.
Itu meletakkan politik hukum.
Bahwa yang namanya penyalahguna narkoba itu.
Itulah politik hukum yang berlaku sebagai hukum positif.
Yang saat ini masih berlaku.
Tetapi kita melihat ini tidak dilaksanakan.
Secara murni dan konsisten atau konsekuen.
Saya pakai istilah zaman Orde Baru ini, ya.
Jadi masih banyak. Ya,
Para penyalahguna murni.
Meskipun bandar kecil-kecilan.
Ujung dari hukumnya adalah dikirim ke negara.
Bukan dilakukan rehabilitasi.
Memang kalau menyangkut tokoh tokoh tertentu ya.
Itu kemudian direhabilitasi.
Tapi rakyat kebanyakan masih bisa.
Bisa dilihat datanya dari ya.
Jumlah seluruh warga binaan.
Pemasyarakatan yang ada di lapas-lapas.
Itu merupakan penyalahguna murni.
Nah, ini yang menurut saya hakikatnya saya berharap Menko Polhukam Prof. Mahfud MD ini.
Duduk bersama dengan elemen elemen penegakan hukum kita dalam sistem peradilan pidana terpadu kita.
Yang ada di sisi rumpun kekuasaan eksekutif untuk merumuskan bahwa keadaan seperti ini.
Itu harus diselesaikan.
Ini harus diselesaikan.
Karena kalau kita bisa misalnya mengurangi saja dan kemudian merubah.
Katakanlah warga binaan pemasarakatan yang penyalahguna narkoba itu.
Itu akan mengurangi overkapasitas lapas kita.
Kalau kita mengandalkan membangun kemampuan lapas,
Salah, saya sudah dari periode lalu jadi anggota DPR.
Kita punya keterbatasan anggaran untuk itu.
Ya, belum keterbatasan sumber daya manusia di jajaran di pemasyarakatan.
Ada lapas yang ratusan jumlahnya, tapi satu regu sipirnya.
Itu kadang cuma 5 orang.
Sehingga kadang saya bercanda sama Pak Yasona Lauli, Menkumham.
Ini jangan-jangan kalau nggak dibantu.
jadi kalau kita bisa mengurangi perserakan pemasaran
Ini bisa jebol lini lapas kita.
Baik, Bang Arsul.
Oke, bahwa memang narapidana narkotika menjadi mayoritas ya di dalam lapas.
Termasuk juga di Lapas Tangerang.
Itu juga tadi sudah diakui oleh Menkumham.
Tapi ada persoalan lain misalnya soal peremajaan lapas.
Kondisi gedung misalnya yang tadi juga sudah dibahas.
Tadi Anda mengatakan ada keterbatasan anggaran.
Apakah itu soal anggaran ini menjadi problem tersendiri?
Sehingga peremajaan lapas sulit untuk dilakukan?
Ya, saya tidak mendengar yang terakhir dari Reinhard.
Halo, masih bisa didengar suara saya?
Soal peremajaan lapas dan juga anggaran bagaimana?
Soal peremajaan itu kembali lagi.
Karena soal keterbatasan anggaran.
Dan kalau kita bicara keterbatasan anggaran.
Apalagi di tahun anggaran 2020, sekarang 2021.
Dan saya kira anggaran tahun depan yang sedang kita bahas di DPR.
RAPBN tahun
2022 itu masih akan fokus pada penanggulangan COVID-19.
Jadi tidak bisa juga kita terlalu berharap.
Katakanlah penambahan anggaran dalam rangka apakah peremajaan, renovasi,
Atau pembangunan lapas baru.
Iya, satu dua bisa.
Membangun lapas itu kan juga bukan sebuah proyek yang murah.
Saya kira satu unit lapas bisa jadi.
Meskipun tergantung kapasitas.
Tapi barangkali bisa jadi antara 75 sampai 150 miliar lah.
Berapa banyak yang mau kita bangun?
Dengan kapasitas hanya ratusan saja paling.
Jadi menurut hemat saya.
Itu mutlak wajib harus diikuti dengan tahan secara sistemik.
Termasuk hukum pemidanaan kita ke depan.
Jangan kejahatan kecil-kecil saja.
Ancaman pidananya itu adalah pidana penjara.
Memang di dalam HP kita introduksi jenis pidana baru.
Dana kerja sosial.
Juga hakim diberi keleluasaan untuk yang ancaman pidananya itu.
Sekitar 1 tahun itu boleh kemudian dijatuhkan pidana denda.
Jadi ini juga antara lain relaksasi-relaksasi politik hukum yang terkait dengan.
Kebijakan pemidanaan kita yang ke depan memang harus kita.
Baik, saya ke Bang Adrianus.
Ada tambahan dari Anda.
Soal pendekatan sistemik yang seperti apa.
Yang juga tadi sempat disampaikan oleh Pak Yasona bahwa.
Ada problem soal banyaknya napi narkotika.
Sehingga memenuhi lapas-lapas yang ada di Indonesia itu bisa jadi pembenaran tidak?
Ya, jadi ketika kita belum bisa mengubah ya.
Hal-hal sistemik yang tadi dikatakan oleh Pak Arsul.
Maka ya lakukan terobosan.
Dan jangan lupa bahwa.
Terkait dengan misalnya sebagai contoh ya.
Cukup banyak teman-teman UPT di seluruh Indonesia.
Berusaha untuk mencapai itu.
Jadi bayangkan mereka tertekan masalah overkapasitas.
Sekarang masalah anggaran.
Tapi toh masih berusaha untuk mencapai WBK WBBM.
Tentu dengan memakai pendekatan inovasi.
Demikian juga tadi yang saya katakan misalnya dalam rangka menghadapi besukan.
Dalam rangka menghadapi kurangnya anggaran untuk kesehatan.
Dalam rangka menghadapi keterbatasan bahan makanan.
Maka mereka lakukan inovasi.
Maka ya dengan segala cara.
Saya juga mengharapkan bahwa.
Dia lakukan juga inovasi terkait dengan soal infrastruktur.
Yang tadi dikatakan oleh Pak Arsul sebagai terbatas sekali anggarannya.
Jadi contoh misalnya untuk pekerjaan atau pemeriksaan lah.
Mengenai kabel-kabel.
Itu kan saya tidak perlu uang banyak ya.
Sehingga kemudian bisa dicegah.
Jangan sampai lalu ada pemakaian yang berlebih.
Atau pemakaian yang jorok ya.
Di mana satu striker.
Ditimpangi berkali.
Lalu kemudian memudahkan.
Jangan lupa ya.
Misalnya saya baca di berbagai media.
Misalnya di mana berbagai lapas.
Di berbagai tempat.
Lalu kemudian ini sibuk.
Rame-rame mengadakan pemeriksaan.
Terhadap kondisi listrik masing-masing.
Maka ini kesan saya adalah bahwa ini memang terlupa ini.
Agak abai kita.
Sehingga kemudian lalu.
Lalu kemudian ada kecelakaan.
Ada musibah besar.
Nah, maka harapan saya adalah bahwa.
Penghubung sekali lagi ya.
Berhubung karena situasinya belum bisa berubah banyak.
Legislasinya belum bisa berubah.
Anggaran negara juga belum bisa berubah.
Kalaupun ada pembangunan lapas.
Tidak akan ngejar ya.
Dengan jumlah intake yang akan masuk.
Maka harapan saya adalah bahwa Pak
Pergunakan kemampuan untuk inovasi sebanyak-banyaknya.
Juga untuk hal-hal yang selama ini luput dari pengamatan.
Soal kemampuan listrik tadi.
Demikian juga misalnya.
Terkait dengan SOP soal kedaruratan.
Nah, ini dia nih.
Ketika jumlah petugas sedikit.
Maka ketika ada masalah-masalah darurat,
Mestinya ada drill, ada latihan.
Kalau ada kebakaran bagaimana?
Kalau ada banjir gimana?
Sehingga kemudian lalu.
Korban jiwa dapat ditekan sebisa mungkin.
Dan ini yang sekali lagi saya kira.
Luput dari teman-teman pemasyarakatan.
Oke, artinya perlu ada evaluasi memang betul-betul dilakukan.
Oke untuk jangka panjang.
Tapi juga dalam waktu dekat atau jangka pendek.
Ada terobosan yang bisa dilakukan oleh Kemenkumham.
Misalnya begitu, Bang Adrianus.
Karena sebagai lembaga yang paling akhir ya dari peradilan pidana.
Memang mereka sulit berbuat banyak ya.
maka memang mereka sulit berjuang banyak ya
Subsistem di depannya.
Juga tergantung regulasinya.
Juga tergantung dari anggaran ya.
Circumstance dari negara.
Maka ruang yang ada pada teman-teman Ditjen Pemasyarakatan adalah inovasi.
Kemudian mereka bisa melayani warga-warga binaan secara baik.
Pada waktu tahun lalu.
Pak Yasona membuat satu terobosan baik.

itu kan terobosan kan
dan kemudian lalu mengurangi kesesakan diri
dan kesesakan di lapros
apapun kemudian pak yasona lalu dibully

Terobosan kan, kemudian lalu mengurangi kesesakan di lapas, apa pun kemudian Pak Yasonna lalu dibully gara-gara itu. Tapi itu adalah satu terobosan yang saya kira adalah ranah kewenangan Pak Menteri dan juga jajarannya. Gitu.
Oke baik, kita break dulu ya.
Bagaimana kemudian proses penyelidikan dari kebakaran ini harus dilakukan oleh semua pihak?
Apakah memang perlu ada pihak pihak yang bertanggung jawab?
karena sekarang itu yang menjadi pertanyaan
Siapa yang harus bertanggung jawab atas kebakaran ini karena menelan
Atau ada korban sebanyak 41 narapidana.
Nah, kita bahas di segmen berikutnya.
Bapak-bapak, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya kembali ke Bang Adrianus lagi.
Ini segmen terakhir, Bang Arsul dan juga Bang Adrianus.
Sekarang bagaimana menurut Anda ke depan untuk penyelidikan dari kebakaran ini?
Ada tim yang dibentuk oleh Menkumham.
Apakah menurut Anda itu sudah cukup?
Atau harus seperti apa bagaimana penyelidikan dari kebakaran yang terjadi di Lapas Tangerang?
Ini, Bang?
Standarnya tentu polisi harus masuk.
Lapor tidak yang harus masuk.
Tidak kemudian lalu bisa dilihat sebab-sebabnya.
Yang pertama, yang kedua soal jumlahnya.
Ya, saya kira memang menjadi hal yang niscaya ya. Setahu saya di blok itu ada 19 kamar yang
misalnya di blok itu ada sembilan kamar yang harusnya diisi
maksimal oleh dua orang

120 berapa gitu jumlah total dari.
Alhasil ya.
Ketika kemudian terjadi kebakaran.
Yang lalu tentu menimpa banyak hal.
Jadi dengan kata lain.
Kalaupun misalnya diisi standar dua orang.
Maka tentu juga ada korban juga gitu ya.
Jadi saya kira fokus kita adalah pada.
Apa namanya, bagaimana.
apakah benar bahwa memang ada kelalaian

sehingga usia bangunan yang memang rata rata sudah tua

Karena memang.
tapi kalau kita bicara mengenai pelakunya

Memang menurun, ingat usia bangunan yang memang rata-rata sudah tua. Oke, baik. Artinya bisa ada potensi ini.
Masuk ke ranah pidana menurut Anda, Bang Adrianus? Ya, bisa saja.
Oke, baik. Tapi sekali lagi.
Menurut Anda evaluasi apa yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Oleh Kemenkumham.
Soal lapas sekali lagi karena ini bukan masalah.
Pertama soal kapasitas.
Dan ini menjadi catatan kelam ya.
Dalam pengelolaan lembaga pemasyarakatan di Indonesia?
Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Pak Arsul, yakni itu agendanya ya, agenda jangka panjang, jangka pendek gitu. Jangka panjangnya oke lah, tadi bicara mengenai pengurangan overkapasitas dengan cara memperbaiki regulasi, karena memang nggak gampang ya memperbaiki regulasi.
Adalah.
Adanya kesamaan persepsi di
Cara para aparat hukum.
dengan cara memperbaiki regulasi
karena memang tidak gampang ya memperbaiki regulasi
yang kedua jangka pendeknya adalah
adanya kesamaan persepsi diantara para apalagi

dan maksudnya begini ada aparat yang masih lain
pak bapak pak gita

Daripada undang-undang narkotika gitu. Lalu.
Lalu perlu ada kesamaan.
Dalam rangka persepsi.
Nah, barulah kemudian kita bicara mengenai jangka jangka pendek.
Nah, jangka pendek itulah yang kemudian saya usulkan.
Gunakan kreativitas.
ketika masalah anggaran belum beres
Mengatasi permasalahan-permasalahan yang muncul ketika masalah anggaran belum beres, ketika masalah regulasi juga belum. Demikian.
Bang Arsul, terakhir ke Anda.
Salah satu solusi.
Dianggap sebagai solusi untuk membenahi pengelolaan lapas.
Adalah RUU pemasyarakatan.
Nah, ini bagaimana progresnya yang terjadi di DPR, Bang Arsul?
Jadi RUU Pemasyarakatan itu pada DPR periode lalu.
Saya kebetulan anggota panja dan juga tim perumus.
Itu sudah selesai kita bahas.
Sudah bahkan disetujui.
Oleh DPR dan pemerintah.
Pada pembahasan tingkat pertama.
Tinggal kemudian disahkan ya.
Oleh rapat paripurna DPR.
Sebagai forum pembahasan rancangan undang-undang.
Di tingkat kedua untuk menjadi undang-undang.
Tetapi kan kemudian dikritisi.
Karena dikritisi pemerintah meminta agar dilakukan penundaan.
Hemat saya untuk meletakkan dasar yang lebih baik.
Depan, ya undang-undang ini harus kita bahas.
Apalagi disepakati oleh pemerintah dan DPR.
Bahwa undang-undang ini akan kita bahas kembali dengan sistem carry over.
Dengan sistem luncuran.
Artinya hal-hal yang sudah selesai kita bahas.
Kecuali yang sejumlah elemen masyarakat itu mempertanyakan.
Silakan masukannya apa.
Kita juga harus sampaikan kepada teman teman elemen masyarakat.
Bahwa yang namanya aspirasi pembahasan undang undang itu tidak tunggal.
Negara kita ini berbineka, karena itu pasti aspirasinya juga lebih dari satu.
Ketika aspirasinya lebih dari satu, ketika kami kemudian mengambil jalan tengah.
Tidak melulu atau mengkopas dari apa yang dikehendaki oleh masyarakat tentu.
Kan dibilang juga kemudian R atau pembentuk undang-undang ini.
Nggak mendengarkan aspirasi rakyat.
Yang sering terjadi kan seperti itu, mengajukan perkara ke MK.
Kalau kemudian ditolak oleh MK dibilang MK-nya tidak peka dengan macam macam lah.
Nah, DPR juga begitu.
Padahal kami memiliki aspirasi yang bervariasi.
Dari sudut pandang.
Termasuk dari para ahli, dari para akademisi.
Tidak pernah sudut pandangnya itu tunggal di pembahasan RUU apa pun.
Baik, Bang Arsul, terakhir muncul kemudian desakan agar Menkumham bertanggung jawab.
Atau Dirjen Pas atau bahkan diminta untuk mundur.
Apakah Anda atau Komisi 3 akan berencana memanggil Menkumham?
Merespon kebakaran yang terjadi pada hari ini?
Kami memang telah menjadwalkan di masa sidang ini.
Untuk rapat kerja pengawasan dengan Menkumham.
Tentu nanti kami harus jelaskan dulu.
Karena kan kalau soal lapas, ya saya harus fair juga.
Nggak bisa juga kita nyalah-nyalain hanya Pak Menkumham atau jajaran pemasarakatan.
Ya ini kan persoalan sistemik.
Maka penyelesaiannya juga harus secara sistemik.
Tapi hemat saya sepakat yang tadi disampaikan oleh Prof. Adrianus juga.
Bahwa ini sebuah peristiwa yang merenggut banyak.
Dan dalam peristiwa seperti ini.
Tidak tertutup kemungkinan ada unsur pidananya.
Apakah kesengajaan atau kelalaian.
Ya, kita serahkan kepada Barreskrim Polri untuk melakukan penyelidikan.
Kemudian ditemukan dugaan tindak pidana.
Kemudian bisa ditingkatkan ke tingkat penyidikan.
Dengan menetapkan pihak tertentu sebagai tersangka.
Siapa pun, termasuk dari kalangan internal.
Lapas itu sendiri.
Hemat saya harus seperti itu.
Tetapi kita tetap harus berpegang pada asas praduga tidak bersalah.
Dan proses itu harus dilakukan secara terbuka.
Secara transparan ya Bang Arsul.
Tentu saya kira paling tidak ya ini harus lebih baik lah.
Atau jangan sampai kurang baik dibandingkan dengan soal kebakaran gedung Kejaksaan Agung lah.
Saya yakin lah.
Bareskrim itu akan transparan nanti.
Menyampaikan hasil penyelidikannya kepada masyarakat.
Oke, baik, kita akan lihat bagaimana hasil penyelidikan yang dilakukan.
Dan tentu sekali lagi ini menjadi catatan terhadap pengelolaan lapas yang ada di Indonesia.
Terima kasih banyak Bang Arsul Sani dan juga Bang Adrianus Meliala sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.